Sebel banget tau gak sih sama Rino? Rino? Siapa dia? Emang dia ngapain kamu? Udah.

Aku di sini dan sampai begini itu semua gara-gara Rino. Ya, Rino harus bertanggung jawab. Kamu jangan pura-pura nggak
Tahu deh, Rino. Maksud kamu apaan? Semalam tuh di sini cuma ada kita berdua, Rino. Pasti kamu pelakunya.
Kamu jangan sembarangan ya. Aku tuh seharian kerja. Ada apa ini? Pagi-pagi udah bikin keributan.
Dia melecehkan saya, Pak. Enggak, Pak. Enggak, Pak. Dia bohong, Pak. Kat, aku kan seharian kerja.
Kamu gimana sih? Bener, Pak, sumpah Pak, saya seharian kerja, Pak. Semalam tuh di sini cuma ada kita.
Berdua, Pak. Tiba-tiba saya dibekap, saya nggak ingat apa-apa lagi. Maling mana ada mau yang ngaku sih, Pak. Kamu tega benar.
Ngomongnya. Udah, kita bawa aja ke kantor security ya. Pak, jangan sembarangan, Pak.
Kasian Mas Rino, bergadang sampai pagi. Pasti seneng deh kalau aku bawain makanan.
Ada apa sih, Mbak? Ada karyawan yang melakukan pelecehan terhadap temannya.
Lalu dibawa ke kantor security. Pelecehan? Iya.